Polisi meminta keterangan 17 saksi untuk mendalami kasus pembakaran pos polisi Pejompongan yang dibakar oleh sekelompok orang.
Usai unjuk rasa 11 April kemarin.
Selasa siang, tim Laboratorium Forensik Mabes Polri dan Polres Jakarta Pusat.
Melakukan olah tempat kejadian perkara di pos polisi Pejompongan yang dibakar oleh sekelompok orang.
Sebelumnya, Polsubsektor Pejompongan dibakar orang tak dikenal pada pukul 7 Senin malam.
Setelah sebelumnya peserta demonstrasi dipukul mundur ke arah Simpang Slipi dari depan gedung MPR DPR.
Api yang awalnya membakar ruang pelayanan publik kemudian merembet ke dua ruangan lain yang berada di bagian dalam polsek.
Hingga saat ini pihak kepolisian masih menyelidiki siapa pelaku dan motif dibalik pembakaran Polsek Metro Tanah Abang.
Termasuk telah meminta keterangan 17 orang sebagai saksi dan bukti CCTV.
Dalam itu mungkin ada jejas abu, kemudian barang-barang yang ada di dalam.
Mungkin kayak semacam kabel, kemudian ada kaca, samplingnya yang diambil.
Makanya kita dalami dulu, kita punya waktu 1 kali 24 jam untuk menentukan status dari yang kita amankan.
Ada berapa orang, Pak?
Yang sudah kita amankan ada kurang lebih 17 orang.